Ngigel itaran boy. Bapak onda-onda ngibi. Nang nang nang nang nang nang nang nang nang nang.
Terima kasih loh sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Tentunya ini bangga sekali.
Karena mereka adalah The Resonance Children Choir.
Yang baru menang nih di kancah internasional tentunya.
Tepatnya di Italia.
Karena hari ini adalah Hari Anak.
Ya, karena selain Hari Anak juga kita punya banyak informasi menarik lainnya.
Bersama saya Kak Iqbal Kurniadi.
Dan saya Kak Sarah Ariyanti.
Kita mulai CNN Indonesia Good Morning hari.
Memang luar biasa sekali penampilan dari The Resonance Children's Choir ini.
Karena pagi-pagi tentunya biasanya Good Morning itu sepi.
Tetapi hari ini spesial sekali.
Tentunya saya aja sampai terharu gitu ngelihat mereka ngebawain lagu Ondel-Ondel.
Dan langsung saja ya kita ngobrol-ngobrol lebih dekat lagi dengan mereka.
Siapa saja sih mereka ini? Kenapa bisa sampai menjadi juara umum loh di Italia?
Nggak main-main ya.
Dan pagi ini kebetulan sudah ada nih sang pelatihnya.
Ada Mas Rainer atau Kak Rainer begitu.
Atau biasa disapanya Kak Pepi ya.
Terus selain ada Kak Pepi, ada siapa lagi di sini nih ya?
Yang di depan dulu ada siapa ini namanya?
Kasih lo sudah di sini, pastinya biasanya kan masih tidur atau gimana.
Ternyata pagi-pagi sudah ada di studio CNN.
Betul, pasti ini bangunnya nih sebelum subuh nih pasti ya Kak Iqbal ya.
Nah, selanjutnya ini ada siapa namanya?
Lalu juga ada Kak David ya.
Lindsay yang terakhir.
Terima kasih teman-teman.
Tapi kita langsung saja ya.
Sapa-sapa ke KPP dulu.
Kak Pepi, ini gimana sih ceritanya sampai bisa membawa mereka?
Ke Italia, terus melatih mereka.
Apalagi ini kan umurnya masih kecil-kecil begitu ya.
Muda-muda. Ya.
Sebenarnya kita kan sebenarnya TRCC sendiri udah dari tahun 2000.
2007 sebenarnya, 2007 mereka berdiri.
Mereka mulai ikut kompetisi pertama kali itu di tahun 2012.
Tahun lalu kita udah mulai ikut kompetisi lagi di Bali International Choral Festival.
2 tahun nggak ketemu muka.
Jadi sebenarnya kami dari The Resonance Children's Choir.
Itu pengen mengulang lagi jejak kakak-kakak mereka yang sekarang udah alumni.
Itu untuk mulai lagi bertanding lagi, kemarin sudah di Bali.
Walaupun itu juga skalanya internasional.
Tapi kita mau mencoba menjajal ke negara asalnya paduan suara yang adalah di Eropa gitu.
Kita mulai plan itu dari tahun lalu, setelah ini kita udah mulai cari-cari.
Cuma memang salah satu kesulitannya adalah jadwal karena mereka kan sekolah.
Yang kemungkinan terbesar yang tidak akan mengganggu studi mereka tentunya adalah di mana pada saat mereka sedang libur sekolah.
Jadi di bulan Juli.
Ada beberapa kompetisi sebenarnya yang ada di dalam list yang memungkinkan buat kita untuk berangkat.
Salah satunya adalah yang di Firenze, Italia ini.
Baru kita mulai pelan-pelan bikin plan dulu semua awal di Januari ya, Kak David ya.
Itu Januari itu mereka harus apply dulu kan ke sana gitu.
Harus apply dulu ke sana.
Abis itu kita harus bentuk timnya dulu.
Mereka audisi dulu lagi, setelah audisi masuk TRCC, audisi lagi untuk ikut dalam tim kompetisi ini.
Tapi emang luar biasa sekali ya audisi sampai.
Emang apa aja sih biasanya nih kalau misalnya yang dicari mungkin karakter suaranya yang seperti apa?
Ini yang audisi mereka masuk TRCC atau masuk untuk tim?
Untuk timnya. Oke.
Oke untuk tim.
Yang pasti sih suara ya secara technical dan musikalitas mereka juga.
Jadi bahan bahan audisinya mereka juga kebetulan waktu itu kalau tadi ini lagunya dibagi empat suara, yang bahan audisinya dibagi enam gitu.
Jadi setiap suara lebih sedikit nih orangnya.
Tapi kalau misalnya ngomong-ngomong soal audisi begitu, tapi kita langsung ke Kamini dulu nih.
Kami ini gimana nih waktu audisinya, kok bisa sih bergabung sama The Resonance ini sehingga bisa mengharumkan nama Indonesia juga?
Aku kayak pas audisi itu nyanyinya pede aja.
Aku itu lupain things yang ada di sekitar aku, jadi aku pede aja nyanyinya gitu.
Memang cita-citanya jadi penyanyi nih kami ini?
Kalau Nina sendiri bagaimana waktu latihan untuk membagi latihan dengan belajar itu kan tentunya bakalan apa ya?
Makan waktu, bentrok dan lain sebagainya.
Gimana cara membagi?
Kalau aku seharusnya itu homeschooling, jadi ya kalau latihannya bagus.
Makanya aku bisa kayak latihan apa pun.
Harusnya kan aku itu sekolah.
Oh, jadi lebih gampang untuk ngatur.
Iya, lebih gampang.
Kalau Lizzie nih aku juga penasaran.
Kan tadi kan ada beberapa tipe suara.
Kalau Lizzie itu apa nih?
Aku kalau dibagi empat suara aku alto.
Satu, luar biasa ya. Alto.
Range bawah kalau pembagian suara wanita itu ada soprano, mezzo soprano, dan alto. Oh, range bawah ya.
Alto itu yang bawah.
kalau misalnya dibagi lagi alto satu berarti bawah sepuluh
Satu berarti bawah, tapi yang kalau dibagi dua di yang atas gitu.
Gimana tuh kalau model Sarah ini seperti apa di suaranya?
Nah, itu barusan.
Saya bisa nih bentar lagi.
Mas David, ini tentunya kan apa namanya ya, karakter anak-anak ini kan berbeda-beda.
Terus juga termasuk dengan harus ke luar negeri.
Ini bagaimana cara melatih mereka?
Cara mengkoordinir mereka agar tetap istilahnya tetap kompak begitu.
Jadi kan tadi seperti disebutin Kak Pepi.
Kita waktu liburan itu ada latihan intensif.
Jadi waktu anak lain liburan, anak-anak kami masih sekolah tapi masuk di Resonance.
Jadi latihan dari pagi sampai sore.
Nah, itu tiap hari.
Jadi di situ kita latihan macam-macam.
Latihan nyanyinya juga tentunya.
Ada latihan koreografi juga.
Ada latihan disiplin juga misalnya.
Latihan bentuk barisan.
Bentuk barisan supaya nanti kalau di jalan di luar negeri kan soalnya pengawasnya nggak terlalu banyak nih.
Jadi anak-anak dilatih untuk bagaimana supaya bisa disiplin, responsif.
Dan lalu baris pun tuh ada urutannya.
Jadi ada formasinya sehingga bisa kalau ada yang keluar dari barisan itu.
Kelihatan dengan jelas. Jadi udah sekalian pelatihan disiplin juga ya yang ditanamkan ya di Resonance ini. Dari awal. Oke.
Lindsay, kalau dalam latihan itu apa sih yang paling sulit dilakukan kalau misalnya dari latihan-latihan yang diberikan oleh Kak Pepi maupun Kak David?
Mungkin cara kayak bekerja sama dengan teman-temannya.
Soalnya kan kita semuanya beda-beda suaranya.
Terus kadang juga agak sulit gitu lagu-lagunya.
Tapi itu memang benar waktu latihan itu Kak Pepi bahwa mereka itu awalnya sempat melalui Zoom gitu.
Tidak saling mengenal itu gimana ceritanya?
Pada saat pandemi kan memang kita nggak bisa berkumpul ya.
Nggak ada kegiatan bersama.
Jadi semuanya itu harus dijalankan melalui online, secara online.
Untungnya kami ini sama Nina ini udah lewat masanya.
Tapi mereka justru adalah anggota terbaru untuk yang masuk tim.
Jadi mereka belum setahun ya kalian masuk ya.
Mereka audisi baru bulan Oktober.
Mereka baru mulai latihan.
Pengenalan TRCC seperti apa di bulan Desember.
Baru masuk latihan untuk timnya baru bulan Februari.
Pas pada saat Zoom ya karena keterbatasan koneksi juga.
Jadi kita harus sendiri-sendiri gitu kan. Jadi nggak
Yang kesulitannya adalah ya itu begitu kita ketemu.
Mereka belum terbiasa lagi untuk menyanyi bersama.
Jadi itu yang sebenarnya salah satu esensi utama dari paduan suara gitu kan.
Untuk bisa bernyanyi bersama, memproduksi.
Setiap orang punya suara beda-beda, tapi bagaimana caranya supaya pada saatnya mereka nyanyi bersama.
Itu terdengarnya setiap bagian suara itu harus terdengar padu satu gitu.
Nina, selama di Italia itu orang tua ikut?
Yang orang tante-tante yang ikut. Oh, tante-tante.

Kalau di sana gimana cara bisa beradaptasi, apalagi ketika ini kan Nina baru ya di The Resonance ini.
Nah, bagaimana caranya supaya Nina pede, percaya diri begitu, apalagi di ajang internasional, gimana caranya?
Tuh harusnya kalau di luar negeri harusnya mandiri sama orang.
Makanya orang tua tante-tante harusnya dibantuin kita.
Keren banget. Kita kasih tepuk tangan dong.
Mereka itu memang patut dicontoh begitu ya di Hari Anak Nasional ini bagaimana harus belajar percaya diri dan juga sampai ke luar negeri.
Mungkin ke kami ini lagi terakhir ya.
Kami ini kalau misalnya kegiatan di sehari hari di rumah ini apa aja?
Apakah memang nyanyi itu sering dilakukan?
Di kamar mandi pun aku.
Di kamar mandi juga nyanyi.
Oh, iya, dari situ ya.
Mungkin dari situ ya.
Berawal dari penyanyi kamar mandi gitu, tapi kita masih di situ kali ya, Bang, yang belum bisa sampai sana. Oke.
Semoga ya di Hari Anak Nasional ini adik-adik semuanya termasuk Kak Pepi maupun Kak David.
Bisa membuat nama Indonesia semakin harum lagi.
Ini masih ada ini lagi.
Masih ada kompetisi lagi?
Nextnya.
Kami sudah mulai merencanakan lagi untuk tahun depan.
Ada beberapa kompetisi juga.
Kemungkinan terbesar ada di Eropa.
Walaupun kemarin sebenarnya kami pada saat di sana udah dapat undangan juga untuk ini bukan kompetisi tapi festival di Jeju.
Tapi masih dalam negosiasi juga karena itu kalau nggak salah agak mepet sama waktu mereka untuk mulai masuk.

Kita doakan yang terbaik.
Terima kasih. Kembali lagi ya.
Mengharumkan nama Indonesia. Banyak.
Terima kasih ini untuk Kak Pepi, untuk Kak Mini, untuk Nina, Kak David, dan juga untuk Lizzie yang udah bergabung di CNN Indonesia Good Morning.
Semangat dan sukses dan selamat Hari Anak Nasional.
Anaknya ngigel teriteran.
Para pengantin disunati.
Goyangnya asyik endut-endutan.
Nang ning nang nang ning nang igel-igelan nang ning nong nang ning nang plak gumbang gumplak plak plak. Gendang garing di tepak. Nang ning nang ada surak-surak. Plak kumbang gumplak plak plak. Gendang garing di tepak. Nang ning nang ada surak-surak. Nang
Gendang nyaring di tempat. Nyanyi kendang, oh ada surat-surat. Bangkum bangkum pam pam pam.
Keras-keras dong, Bang. Gendang nyaring ditepak. Emangnya ini gendang? Yang ini.
Nang awane surang-surang. Tang isang majaili kepala anak.